Karena aku suka sama kamu.
Kamu bisa ke sini sekarang.
Aku udah di halaman depan.
Kado aku apa?
Mau, mau banget.
Yaudah, aku ke sana sekarang ya.
Eh, pas banget kebetulan ketemu sama kamu di sini.
gue mau pamit ya
Eh, tar dulu.
Nggak ketinggalan sesuatu.
Pacaran gue sama dia.
Kita saling nggak peduli.
Jauh di dalam hati kita.
Itu kejutannya berapa lama lagi?
3 menit lagi.
Oke, pas banget.
Aurel.
untuk diri adalah orang lain
Tapi setelah pikir-pikir lagi,
Rasanya cuma satu kalimat klise ini yang pantas mewakili semuanya.
Ya, aku sangat mencintai kamu.
Dan ini tulus, jujur, sepenuh hati.
Dari lubuk hatiku yang paling dalam.
Sebenarnya kamu sama Nita itu nggak pacaran.
Kamu cuma pura-pura, ya kan?
Jadi bener kan?
Nita itu bukan pacar kamu, ya kan?
Pacar gue atau bukan?
Itu nggak ada urusan sama lu kan?
Kalau nggak ada urusannya sama aku,
Kenapa kamu mesti susah-susah ya maksa dia untuk nipu aku?
Kamu kenapa sih?
Jadi orang aneh banget.
Kamu sengaja kan ngehindar dari aku?
Apa kamu nggak sadar?
Kalau kamu sengaja menghindar,
Itu artinya kamu peduli sama aku.
Leo.
Sebenarnya masalah lu itu apa sih?
Kenapa lu selalu ngintilin gue?
Aku itu pengen tahu kenyataan yang sebenarnya.
Aku pengen tahu isi hati kamu.
Neo.
Sebenarnya perasaan kamu ke aku gimana?
Kamu tuh nganggap aku apa?
Kamu peduli nggak sama aku?
Apa kamu suka?
Aku suka sama kamu.
Mas Rey dan
mencenangkan seorang gadis tua sendiri saya

Aku benar-benar suka sama kamu.
Dengar baik-baik ya.
Jangan pernah lagi deketin.
Karena gue sama sekali nggak tertarik dengan lo.
jangan pernah lagi deketin gue
jangan pernah lagi deketin gue